Maulid Nabi juga dirayakan di sini nih di Jakarta.
Ribuan orang memperingati Maulid Nabi di Silang Monas pagi ini.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lengkap,
Sudah ada rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia,
Fitriah Sungkar yang berada di kawasan Monas.
Ya, selamat pagi menjelang siang, Fitria.
Jadi bagaimana nih, apa yang sedang dilakukan di sana?
Apa yang menjadi tema perayaan?
Ya, Daniar dan Hanum, sebenarnya memang tidak ada tema khusus.
Terkait perayaan dari hari lahir Nabi besar Muhammad SAW.
Atau Maulid Nabi begitu yang dilaksanakan di Silang Monas.
Memang pagi tadi ribuan umat Islam.
Jamaah dari berbagai daerah di Indonesia.
Berkumpul di Silang Monas dari pukul 6 hingga pukul 9 pagi.
Untuk mendengarkan sejumlah ceramah terkait memang amalan-amalan.
Dan cerita kehidupan dari Nabi Muhammad.
Tadi saya sempat hanya mendengar sedikit.
Begitu apa saja yang disampaikan oleh sejumlah Habib yang hadir.
Dan memberikan tausiah di depan ribuan warga.
Yang di mana memang diharapkan penyelenggaraan Maulid Nabi tahun ini.
Bisa menjadi salah satu cara untuk mempersatukan umat Islam.
Dan tentunya juga yang menjadi semangat adalah.
Bagaimana tidak semua acara ini harus disangkut pautkan.
Dengan perpolitikan nasional begitu.
Memang salah satu niatan dari penyelenggara acara.
Supaya acara yang tadi
Dilaksanakan memang tidak sama sekali tidak membahas terkait.
Status ataupun situasi politik di tanah air.
Dan ingin mencoba menjauhkan diri dari riuh perpolitikan nasional.
Dan hanya berfokus kepada membangun, bercerita serta membagikan.
Amalan-amalan terkait kehidupan Nabi Muhammad.
Dan sampai saat ini memang Anda bisa melihat di belakang saya.
Sudah bubar jamaah yang tadi jumlahnya ribuan.
Namun dikarenakan ini juga hari
Tanggal merah begitu.
Waktu ini juga dimanfaatkan oleh sebagian warga.
Yang mereka tadi datang untuk di acara Maulid Nabi ini.
Juga datang menikmati hari libur di daerah Monas.
Dan tadi saya juga melihat ada yang naik ke atas.
Untuk melihat Tugu Monas dan hanya menikmati hari libur.
Bersama keluarga dan para kerabat.
Baik, Fitri, terima kasih atas laporan Anda.
Langsung dari kawasan Monas, Jakarta.